Jangan kenceng-kenceng. Udah gak usah.
Ini udah pelan.
Saya nggak usah. Kan bener.
Gak usah, sayang.
Tadi kan begitu.
Coba.
Saya coba. Nggak mau.
Kalau besok kamu dihukum.
Akan semakin lama.
Aku kesepian di sini, Ma.
Aku lagi kepikiran kamu udah tadi.
Mama baik baik aja kan?
Mama sehat kok, Pa.
Sidang vonis aku ya.
Papa tahu kok, Ma.
Papa pasti akan datang.
Aku ada satu permintaan.

ini mama bawain makanan bersamachae

Tadi di kantin.
Mama ditelepon sama Elsa.
Ya, dia nanyain kabarnya Nino.
Soalnya mama kesel, Pa, sama Elsa.
Emangnya dia nggak sadar apa?
Semua ini kan dia penyebabnya.
Dia masih punya muka untuk telepon mama nanyain kabar Nino.
Papa juga kesal sama Elsa, Ma.
Karena perbuatan dia itu benar-benar keterlaluan.
Tapi kita nggak bisa membiarkan Elsa begitu aja, Ma.
Boleh lupa sama anak dalam kandungannya Elsa itu.
Anak itu bisa jadi anaknya Nino, cucu kita.
Pak, tapi kan waktu itu Ricky bilang kalau itu anaknya.
Iya, tapi kan belum dibuktikan, Ma.
Jadi bisa jadi tuh anak.
Nino, bisa jadi juga anaknya Ricky.
Pokoknya papa gak mau, Ma.
Penyesalan kita. Ya.
Karena perbuatan kita sama Andin itu terulang kembali sama Elsa.
Ya, Mama juga gak mau itu terjadi lagi.
Kalau memang itu cucu kita, Pak.
Mama dengan senang hati akan menerimanya.
Ajakin aku ngobrol, yaudah ngobrol dulu.
Ngobrol masalah Mas Nino.
Kalau kita tuh udah ngasih tahu kalau Mas Nino.
Tentang masalah Reina.
Terus mama gimana?
Enggak sih, Mas.
Mama malah nguatin aku.
Mama bilang pada dasarnya Mas Nino memang.
Bukan orang jahat.
Dia pasti tahu batasnya.
Apalagi aku ingat-ingat.
Apa yang dia udah lakuin dulu.
Bikin kepala aku makin pusing tau gak?
Jangan.
Kepala kamu.
Saya pijitin biar gak pusing.
Sakit pas jambak aja.
Tadi kamu mijitin saya juga kayak begitu.
udah gak usah
Saya.
udah gak usah
Kan bener begitu.
Gak usah, sayang.
Tadi kan begitu.
tadi kan begitu
Gak mau, capek.
Gak mau, aku mau ganti baju dulu.
Bener kan? Sisi.
ya bener kan
Ini malam atau siang?
Aku.
Kenapa mama mata aku ditutup, Ma?
kamu tenang dulu
kamu tenangin diri kamu ya
Kamu tenangin diri kamu ya. Iya. Kamu lagi dirawat.
Kenapa mataku ditutup, Ma?
Pa, kenapa mataku ditutup?
Kenapa mataku ditutup, Pak?
Mata kamu terkena pecahan lampu.
Penglihatan mata kamu jadi terganggu.
Terganggu gimana, Papa? Maksud Papa apa? Maksud Papa apa? Kamu tenang, kamu lagi di
kamu lagi dirawat
Pak.
Aku buta.
papa aku buta pa
Kamu harus ikhlas.
Aku gak mungkin buta, Pak.
Nino denger, Pak.
Aku gak mungkin buta, Pak. Nino.
Gak mungkin buta lah.
Ibu tahu.
Astagfirullahaladzim.
ada papa di sini
Walaupun ini berat ya.
Kita harus jalanin semua.
Sama-sama, No. Ya.
tidak masalah nona